Om Baik mau ngucapin selamat ulang tahun ya.
Panjang umur, sehat terus, makin pinter.
Dan kamu mudah-mudahan semakin besar semakin menjadi putri yang soleha.
Makasih ya, Om.
Oh ya, Rena, besok kamu siap-siap ya.
Om Baik datang jemput kamu.
Om Baik, aku izin dulu ya ke papa sama mamaku.
Rena tenang aja, Papa Rena udah ngizinin.
Oh, Papa dari sini ya?
Bicara di ruang kerjaku ya.
Acara ulang tahun Rena udah selesai, Ma.
Besok kita harus bicara sama Andin.
Mama udah siap.
Kita harus ngomong dari mana ya?
Mulai dari mana?
Gimana kalau kita mulai dari menunjukkan koran dan agenda papa ke Andin?
Mama tahu sekali.
Mama juga takut.
Tapi kita akan hadapi ini sama-sama ya.

Rayain ulang tahun Rena.
Bukannya ulang tahun Rena hari ini, Ma?
Iya, memang betul.
Hari ini Rena ulang tahun.
Cuman kemarin aku sempat minta izin sama Al.
Jadi aku mikir ya udah.
Mending ngerayainnya besok aja.
Tapi kamu udah minta izin sama Al sama Andin?
Aduh, Pak, ngapain lagi sih pakai minta izin?
Acaranya kan satu hari setelah acaranya Al sama Andin untuk Rena.
Kan beda tanggal, Pa.
Tapi tetap aja, Ma.
Mereka itu orang tuanya Rena.
Kalau bikin acara seperti ini.
Nino harus minta izin sama mereka.
Kemarin sih aku sempet telepon buat minta izin.
Ya dibesokin aja acaranya.
Sekarang kamu minta izin lagi.
Kalau tidak ada izin Al dan Andin.
Tidak ada pesta Rena.
Sekarang? Udah malam ya. Mama kamar dulu ya. I'm tired. Mama istirahat.
Mama pengen makan juga. Mama duluan ya.
Bye.
sih dan mungkin
coba duluan ya
Saya mau ngerayain ulang tahunnya Rena besok.
Kemarin kan waktu saya telepon.
Ngizinin karena.
Mungkin kamu sama keluarga mau bikin acara juga buat Rena.
Ngerayain ulang tahunnya Rena besok.
Jadi saya mau telepon ini.
Andin cerita kemarin kalau Nino mau bikin acara ulang tahun Reina.
Sebenarnya aku nggak mau izinin.
Besok gue harus bicara sama Andin.
Mungkin ada baiknya Rena bersama Nino.
Tanpa harus Rena dengar.
Terima kasih, terima kasih.
Saya izinkan Anda buat pesta ulang tahun untuk Rena besok.
Kebetulan besok juga hari Minggu kan.
Anda bisa jemput Rena di rumah.
alhamdulillah terima kasih banyak ya
Kalau begitu kan jadi enak.
Kalau ada izin tuh kita semua enak.
Ya. Ya, Pak, memang udah seharusnya.
Kita ini kan darah dagingnya Rena.
Iya kan, Noh?
Aku kamar dulu. Iya.
Banyak loh.

ada banyak yang mau diberikan ke saya
Udah juga. Cus.
Ada aku banyak banget.

mama juga seneng liatnya

itu ada buku cerita
Ya. Ada.
dari tenu gitu ya
Kita nu. Gitu ya.
Ya.
Banyak banget.
Iya, saya mama juga senang.
Kalau ngeliat kamu seneng, nak.
Tapi hadiah-hadiahnya ini taruh dalam box dulu ya.
Karena juga harus istirahat.
Supaya rapi juga.
Kamarnya nggak berantakan.
Beresin ya.
Din, boleh aku bicara sebentar dengan Rena?
Aku mau ngucapin selamat ulang tahun buat putriku.
Mama loudspeaker ya.
Udah di loudspeaker.
Om Baik mau ngucapin selamat ulang tahun ya.
Dan kamu mudah-mudahan semakin besar.
Semakin menjadi putri yang soleha.
Rena, besok kamu siap siap ya.
Om Baik datang jemput kamu.
Ke papa sama mamaku.
Rena tenang aja.
Papa Rena udah ngizinin.
Oh.
kepapa sama mamaku